Wah, Bu Wati baik banget.
Dari hasil penjualan tadi, Dewi dikasih hampir separuh.
Wah, hebat juga si Dewi.
Baru kerja sehari aja udah dapat duit yang lumayan.
Kamu bisa ngeracik jamu?
Bawa bekal jamu sama keliling kampung.
Insya Allah saya sanggup, Bu.
Di kampung saya biasa bikin jamu sendiri.
Terus saya juga biasa macul.
Jadi tenaganya kuat.
Bener, Bu. Pasti dia bisa.
Ya udah, bagus deh kalau gitu.
Terima kasih ya, Bu.
Sama. Makasih ya, Kang.
Jamu buat masuk angin.
Bu.

alhamdulillah nessek rumah

Tumben ya panas sekali hari ini.
Pinggang aku juga rasanya mau copot.
Tapi nggak apa-apa deh.
Alhamdulillah banget aku masih dapat kerjaan.
Ayo Dewi, kamu harus tetap semangat.
Baru mau berangkat ke kantor ya?
Jangan-jangan kalian baru pulang ya?
Semalaman aku sama mama nungguin Sita di taman.
Dianya nggak ada.
Oh ya, kemarin.
Lu nyari Sita juga kan?
Gimana ketemu, Sat?
Kalau aku bilang ketemu juga percuma.
Kan kemarin Dewi bilang.
Dia nggak bisa kembali ke sini.
Bener-bener belum ketemu.
Ular belang dipasung di atas sampan.
Baru pulang itu langsung mandi dan makan.
Udah semalaman nggak pulang.
Bikin orang serumah kalang kabut.
Kamu lagi, ada Petruk, ada Bagong.
Ayo berangkat, nanti terlambat.
Mau Tante kasih pantun lagi?
Tante, aku berangkat dulu.
Belum sore, tapi jamu aku udah kejual semua.
Aja.
Terima kasih ya Allah.
Engkau selalu memberikan rejeki buat hambamu.

pokoknya besok harus lebih semangat lagi

Kalau perlu, aku mau minta jamunya ditambahin.
Ya Allah, ada merpati.
Kok ada merpati di sini?
Ada suratnya.
Kenapa kamu pergi tanpa pamit sama aku?
Jangan lama-lama ya.
Aku minta kamu cepat kembali.
Dan aku tunggu kamu di taman kenangan kita.
Ini pasti suratnya Andre buat Sita.
Pasti dia masih nunggu di taman.
Aku gak bisa kembali ke sisi kamu.
Kamu harus lupain aku, Ndre.
Kamu terbang ya.
Wah, Bu Wati baik banget.
Dari hasil penjualan tadi.
Dewi dikasih hampir separuh.
Wah, hebat juga si Dewi.
Baru kerja sehari aja udah dapat duit yang lumayan.
Akang kan belum gajian bulan ini.
Biaya pengeluaran rumah yang belum Akang bayar.
Gimana kalau Akang minjem uang Dewi dulu?
Mau minjem berapa, Kang?
Buat beli pulsa telepon sama bayar keamanan sini.
Ibu deh lagi ya.
Kalau ternyata bulan ini Akang belum bayar air sama listrik.
Soalnya kemarin Akang makan di warung depan belum bayar.
Nanti kalau Akang lewat sana pasti ditagih, Wi.
Kan gak enak, Wi.
Jangan semuanya dong.
Itu kan rencananya buat beli obat buat ibu.
Kasian kan Ibu?
Oh, buat beli obat.
Kan Akang masih ada.
Beli obat ibu.
Apalagi sih, Mai? Aku udah telat nih, ah.
Kok Kang Gustaf gitu sih?
Teh Dewi yang kerja capek-capek.
kenapa wangnya berubah
Kenapa uangnya Kang Gustaf yang ngambil semua?
Teh Dewi kan kerja juga untuk Bibi, Kang.
Nggak usah perhitungan lah.
Hidup di Jakarta tuh mahal, Mai.
Kalian sih enak.
Tinggal nebeng di rumah Akang.
Ya anggap aja ini sebagai biaya bantuan untuk pengeluaran Akang.
Bayar kontrakan, bayar air gitu.
Tapi kan penghasilan Teh Dewi juga nggak banyak, Kang.
Ya terus salah siapa?
Padahal Akang dulu udah kenalin Dewi sama Bos Jos.
Sayang aja Dewinya kabur.
Coba kalau nggak kabur, Akang dapat bonus gede.
jadikan akan gak usah minjem minjem duit dewi lagi
Kenapa Teh Dewi sampai mau kabur?
Bukan Dewi kita.
Itu Dewi yang lain, temen Akang.
Udah, akang udah telat.
Kok Kang Gustaf makin aneh ya?
Apa jangan-jangan dia nggak sebaik yang kita kira selama
Ini.
Bu, maafin Dewi ya. Hari ini Dewi belum bisa beli obat buat Ibu.
Duit Dewi tinggal 2.000.
Tadi Kang Gustaf minjem dulu.
Katanya buat keperluan kita.

Gak apa-apa.

Ibu saya.
Ya.
nanti kalo aku bilang kang gustaf itu keliatan ini gak bener

Aku